Pemerintah akhirnya mengambil langkah tegas untuk membendung lonjakan kasus COVID-19.
Kamis pagi, Presiden Joko Widodo mengumumkan pemberlakuan PPKM darurat.
Yang akan dimulai 3 Juli hingga 20 Juli mendatang.
Dalam PPKM darurat, aktivitas masyarakat akan dibatasi lebih ketat.
Berikut pernyataan Presiden Joko Widodo.
Saya ingin menyampaikan satu hal yang sangat penting bagi keselamatan kita semuanya.
Seperti kita ketahui, pandemi COVID-19 dalam beberapa hari terakhir ini berkembang sangat cepat.
Karena varian baru yang juga menjadi persoalan serius di banyak negara.
Situasi ini mengharuskan kita mengambil langkah-langkah yang lebih tegas.
Agar kita bersama-sama dapat membendung penyebaran COVID-19 ini.
Setelah mendapatkan
Banyak masukan dari para menteri, para ahli kesehatan, dan juga para kepala daerah.
Saya memutuskan untuk memberlakukan PPKM darurat.
Sejak tanggal 3 Juli hingga 20 Juli 2021, khusus di Jawa dan Bali.
PPKM darurat ini akan meliputi pembatasan-pembatasan aktivitas masyarakat.
Yang lebih ketat daripada yang selama ini sudah berlaku.
Secara terperinci bagaimana pengaturan PPKM darurat ini.
Saya sudah meminta Menteri Koordinator Marinvest untuk menerangkan.
Sejelas-jelasnya secara detail mengenai pembatasan ini.
Saya minta masyarakat berdisiplin mematuhi pengaturan ini.
Demi keselamatan kita semuanya.